Aktivitas pelayanan angkutan penyeberangan di Pelabuhan Merak.
Kota Cilegon, Banten kembali dibuka secara bertahap.
Setelah sempat tutup pada Sabtu sore hingga malam akibat gelombang tinggi.
Para penumpang yang tiba di dermaga merasa bersyukur.
Lantaran mereka sempat terombang ambing di laut berjam-jam.
Karena kapal yang ditumpangi sulit bersandar ke dermaga.
Pembukaan operasional pelabuhan dilakukan secara bertahap.
Karena mempertimbangkan kondisi cuaca yang tak menentu.
Otoritas pelabuhan pun meminta para penumpang memaklumi kondisi yang terjadi.
Sebelumnya, angin disertai gelombang laut menghempas dinding dermaga Merak pada Sabtu sore.
Tingginya gelombang air laut membuat air masuk hingga ke rute antrean kendaraan untuk masuk dan keluar kapal.
Bagian pintu rampa bahkan terpontang-panting terhempas gelombang.
Melihat kondisi cuaca yang buruk,
Otoritas Pelabuhan Merak terpaksa menunda seluruh keberangkatan kapal di 7 dermaga menuju Bakahoni.
Mulai pukul 6.15 sore hingga 10 malam waktu Indonesia Barat.
Andi Mazda, Cilegon, Banten.